Papa harus sadar.
Dia tuh punya penyakit jantung.
Ini sandra-sandra pada kabur.
Kamu nih nggak bener jaganya.
Tapi masalahnya kita tuh nggak punya bukti.
Kalau Clara pelakunya.
Kita bisa tanya mereka.
Nggak tahu, Pak.
Kalian harus ikut kami ke kantor polisi.
Saya benar-benar nggak tahu, Pak.
Kami cuma orang suruhan.
Bawa mereka berdua.
Tapi Bibi jangan.
Tapi mereka tetap kami bawa, Pak.
Saya jangan di penjara ya, Pak.
Saya juga takut.
Saya nggak mau dipenjara.
Gak usah khawatir. Bawa, Pak. Udah, Bibi. Ayo. Awas ya lo, Clara. Lo pikir
Dikepung polisi. Penjaga sama bibi juga ditangkap polisi. Nggak. Kalau sampai
Macem-macem. Tapi Mona sama Papa mana ya? Kok mereka
Kelihatan? Apa jangan-jangan Mona
Sama papa berhasil melarikan diri. Enggak. Papa.
Kan lagi sakit. Bisa jadi mereka kaburnya nggak jauh-jauh dari rumah sakit. Mona pasti.
Badan kalian ini kan besar-besar. Bagaimana mungkin Lady mengalahkan
kamu tuh dari gila ya clara ya
Sebisa mungkin. Tapi tadi ada yang nolongin. Ya kan, Bi? Iya, Bu Bos. Siapa dong Lady? Siapa? Tadi sih Lady sempat manggil namanya.
Dewa, Bu Bos. Dewa? Kenapa bisa Dewa nolong Lady? Kalian yakin itu Dewa? Kurang yakin juga sih.

Lagi on the way ke rumah sakit Cakrawala. Kenapa, Tante? Rumah sakit Cakrawala? Ngapain kamu di sana? Oh iya.
Tadi Raja bilang ke aku kalau Mona sama Om Roy lagi di sana. Om Roy? Roy.
Masuk rumah sakit lagi? Aduh, kalau soal itu saya nggak tahu deh, Tante.

dan papa kamu tuh sebenernya salah apa
Khawatir kayak gini. Eh, apa hak kamu ngelarang-larang aku deket sama ayah aku? Aku anak kandungnya. Dan kamu ini bukan siapa-siapanya. Iya, aku tahu kamu anaknya.
Jangan sakiti lagi adik kamu.
Apa aku bungkam papa aja ya?
Kok badannya jadi kaku kayak gini sih?
Dokter harus cari tahu gimana kondisi Om Roy.
Karena tadi sebelumnya.
Om Roy itu kayak pengen ngomong sesuatu.
Dan malah tangannya pengen gerak tapi gak bisa.
Itu kenapa ya?
Sebentar, saya periksa dulu ya.
Semoga papa amnesia.
Jadi dia lupa kalau Mona itu sebenarnya putri.
Pak Roy mengalami stroke di bagian badannya sebelah kanan.
Untuk sementara itu juga.
Beliau belum bisa berbicara.

Om Roy itu kena stroke.
Jadi papa gak bisa ember.
Cerita ke orang-orang kalau Mona itu adalah putri.
Saya akan mengadakan pemeriksaan lanjutan.
Supaya pengobatannya bisa disesuaikan dengan pasiennya.
Makasih ya, Dok.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Putri, maafin Papa.
Jadi gak bisa ngelindungin kamu dari Clara.
Kamu harus bisa jaga diri baik-baik ya, nak.
Apa-apa kok.
terus om roy gimana
Semoga penyakit Om diangkat segera sama Allah.
Dan Om Roy bisa sembuh seperti sedia kala.
Asal kamu tahu.
Mona itu sebenarnya putri, istri kamu.
Lindungi dia dari Clara, Raja.
Gue kan pingin Raja itu sama Mona pisah.
Kok sekarang mereka malah barengan?
Ngaku dulu lo yang udah masuk Mona, ya kan?
Lo yang udah nyulik dia ya?
Udah, lo gak usah sok polos ya.
Gue tahu semua sikap lo ya.
Lo sama Mona gue tau.
Terus kalau iya emang kenapa?
Yang ngebongkar tentang ini semua.
Gue duluan yang bakalan ngebongkar semua kebusukannya Tante Andis.
Gue dipasung dan gue diculik sama Tante Andis.
Gue bakalan bongkar itu semua.
Sebelum lo terusin omongan lo, nih.
Gue tahu semua ini ulahnya lo sama Tante Andis kan?